Seorang residivis kasus pencabulan anak di Ciamis kembali meringkuk di jeruji besi setelah melakukan aksi kriminal yang berbeda.
Saat menghuni lembaga pemasyarakatan, pelaku masuk jaringan pengedar narkoba.
Keluar dari penjara, pelaku kembali ditangkap saat mengantongi 5,80 gram sabu siap edar.
Tak puas menghuni pengapnya jeruji besi sejak 2013 silam.
RM, pemuda berusia 22 tahun, kembali harus berurusan dengan anggota Satuan Narkoba Polres Ciamis.
Residivis kasus pencabulan anak ini tertangkap tangan tengah membawa sabu seberat 5,80 gram.
Sabu yang dikemas di dalam bungkus rokok disembunyikan dan disimpan di dalam saku lengan jaket.
Pria asal Majalengka yang menjadi kurir sabu antar kota dalam provinsi ini mendapat upah Rp500.000 dalam satu transaksi.
Pelaku diciduk polisi saat
Tengah berteduh di salah satu ruko sebelum mengantarkan sabu ke wilayah Majalengka.
Berhasil mengamankan dari tersangka yang sedang mengantarkan barang sebesar narkoba seberat 5,8 80 gram, 5,8.
Tersangka biasa membawa, menjadi kurir, membawa barang dari Tasik ke
Majalengka dan sekitarnya.
Keluar penjara bukan membuat pelaku kembali ke jalan yang benar.
Melainkan menjalankan ilmunya setelah sempat bergabung dengan jaringan narkoba di dalam lapas.
Kini pelaku kembali terancam ke penjara dengan ancaman hukuman kurungan penjara selama 15 hingga 20 tahun.
Bandar narkoba berinisial A yang menjadi pemasok kini masih dalam pengejaran polisi.
Deden Rahadian, Ciamis.